Momen warga kalah mengejar mobil yang dikemudikan SH.
Terekam kamera pada Selasa siang.
Warga mengejar SH sambil berteriak.
Meminta pengendara lain untuk menghentikan mobil yang melaju kencang.
Dengan kondisi ringsek.
Dikejar warga, pria warga Desa Kademangan,
Kecamatan Mojo Agung, Jombang ini.
Malah semakin memacu kendaraannya.
Bahkan hingga menerobos perlintasan kereta api.
SH akhirnya bisa dihentikan di kawasan Kecamatan Peterongan.
Sh yang terluka lantas dibawa polisi ke puskesmas setempat.
Saksi menyebut SH dikejar warga setelah menabrakkan mobil ke AW.
Sebelum kejadian, bapak dan anak itu terlibat cekcok.
Di depan toko sepeda milik SH.
Saat cekcok, SH yang ada di dalam mobil.
sempat akan menabrak mobilnya

di depan toko sepeda milik sh
Namun ia bisa dicegah pembantu mereka.
Pelaku langsung pergi dengan mobilnya.
Sedangkan korban berjalan ke arah kendaraannya.
Yang diparkir di seberang toko.
Tetapi selang beberapa saat,
SH kembali dan menabrak AW yang akan masuk mobilnya.
Mau di ini, mau ditahu.
Mau ditabrak lah, kalau mau ditabrak.
Mungkin ditolong sama ada pembantunya.
Ditarik-tarik terus putar balik.
Bapaknya putar balik diikuti sama anaknya itu.
Terus? Baru langsung disantap tadi itu wis.
Aw yang terluka parah dirawat di Rumah Sakit Mojokerto.
Hingga Selasa sore, polisi belum bersedia berkomentar.
Karena masih menyelidiki penyebab peristiwa ini.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.